PT Industri Kereta Api Madiun siap melakukan uji coba dua kereta LRT atau Light Rail Train.
Yang akan dijadikan alat transportasi pada Asian Games 2018 di Palembang di bulan Agustus mendatang.
Selain dua LRT yang sudah dikirim awal April, PT Inka Madiun masih menyelesaikan 6 trainset.
Sehingga jumlah total ada 8 trainset kereta LRT.
Inilah model kereta Light Train Transit buatan PT Inka Madiun, Jawa Timur.
Kereta ini akan menjadi moda transportasi pada pesta olahraga Asian Games di Palembang bulan Agustus mendatang.
Menurut Direktur Produksi PT Inka Persero, Bayu Waskito, kereta LRT Palembang ini tergolong produk terbaru dengan desain asli PT Inka.
Seluruh bodi kereta menggunakan bahan aluminium double skin atau ekstrusi.
Kereta ini bisa mengangkut 379 penumpang dan mampu melaju dengan kecepatan 100 km per jam.
Saat ini PT Inka Madiun sudah mengirim teknisi untuk melakukan uji coba dua kereta.
Yang sudah dikirim ke Kota Palembang awal April.
Yang di Sumsel kita sudah lakukan pengiriman 2 trainset pada awal April.
Hari ini rekan-rekan kita sedang melakukan setup bersama rekan-rekan vendor lain.
Vendor prasarana, vendor signaling untuk menjalankan sistem LRT ini secara keseluruhan.
Kami sebagai penyedia sarananya sudah kirimkan engineer di sana.
Beserta pendampingan dari vendor-vendor utama kami.
Kemudian tersisa 6 trainset akan kita selesaikan di paling lambat awal Juli.
Kita harus selesaikan semua, seluruhnya total 8 trainset.
Berbeda dengan kereta rel listrik yang sumber dayanya di atas.
Melalui pantograf, kereta LRT ini mengambil sumber daya di bawah menggunakan third rail.
Nilai kontrak untuk pengadaan LRT ini menghabiskan biaya sebesar 388 miliar rupiah.
Inam Tohari, Madiun.